Pasca diterjang banjir dan longsor pada Rabu lalu,
Jalan akses antar desa di tiga kecamatan Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Belum berfungsi normal karena tertimbun material longsor.
Sementara itu BPPD Kabupaten Sukabumi kekurangan alat berat.
Untuk memindahkan material longsor tersebut.
Intensitas hujan yang masih tinggi membuat bencana banjir dan longsor.
Masih terus terjadi di Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Akses jalan yang menghubungkan antar desa dan antar kecamatan pun.
Masih tertutup material longsor.
Seperti yang terjadi di Desa Mekarjaya, Kecamatan Cidolong, Kabupaten Sukabumi ini.
Warga terpaksa harus melewati longsor setinggi 5 meter dan sepanjang 20 meter.
Untuk menjual hasil kebunnya.
Sementara itu, BPBD Kabupaten Sukabumi mengaku kekurangan alat berat.
Untuk memindahkan material longsor sebanyak lebih dari 46 titik.
Di tiga kecamatan di Kabupaten Sukabumi.
Yaitu Kecamatan Cidolong, Kalibundar, dan Kecamatan Cibitung.
Ini yang belum terbuka itu ada sekitar 3 titik.
Tiga kecamatan yang belum terbuka longsoran. Nah.
Rencananya seperti apa nih untuk membuka longsoran?
Kita masih berkoordinasi dengan Bina Marga menggunakan alat berat.
Kemudian Bina Marga juga kemungkinan sedang menurunkan alat berat.
Karena kan memang yang
Menambah ya, menambah alat berat ya.
Mudah-mudahan secepatnya sudah mulai dibuka.
Karena memang akses masyarakat itu sangat penting untuk aktivitas sehari-hari.
Sedikitnya 9 kecamatan yang terdampak bencana banjir dan longsor.
Telah mendapatkan distribusi.
Logistik dari BPBD Kabupaten Sukabumi.
Hingga kini belum ada rilis dari BPBD Kabupaten Sukabumi.
Terkait kerusakan yang terjadi di 9 kecamatan ini.
Ahmad Fikri, Sukabumi.